Kok tumben sih kalian pada diem aja?
Ya iyalah, Pak Ustadz, orang sobrinya aja nggak ada.
Makanya si Hekal jadi diem.
Kan biasanya kalau ada Sobri kan jadi Tom and Jerry.
Sobri ketinggalan Ustadz Sobri.
Hah? Ulala, Sobri ketinggalan.
Coba telepon Pakde, telepon Pakde, telepon Pakde.
Teman kalian ada di dalam, paling pojok.
Cek dan sana.
Jangan mau.
Eh, jangan kabur.
Saya mau tanya.
Bapak lihat gak ada tiga orang anak kecil?
Yang satu itu rambutnya agak ikal.
Yang duanya lagi lurus.
Oh, itu gua lihat tuh.
Tuh, di sana mereka tuh di sana.
Saya ke sana deh.
Ah, enak aja lu kata-kata.
Nah, itu bawa ikan banyak banget kayaknya.
Lo mau tahu ini apa?
Apaan tuh, Pak?
Ini hasil rampokan gue.
Enggak, saya udah banyak di rumah.
Ibu saya.
Bapak perampok dong.
Lah iya, emang kenapa?
Pisang kepok makannya pakai ikan.
Yang namanya perampok mesti dibinasakan.
Bang Jaja beli markisa.
Coba aja kalau bisa.
Mana gua pengen lihat.
Jurus kodok penangkap lalat.
Apa masih mau ngelawan lo?
Lo tuh udah salah masuk hutan.
makanya lu jangan jadi jagoan lu

Di sini sendirian lo, mau ngapain lo?
Mau minta tolong sama siapa lo?
Emang Allah ada di sini?
Allah itu mengalir dalam setiap aliran darah.
Jadi Allah itu ada di mana-mana.
Indra.
Tidak, Lukman.
Wah, itu ambil.
Udah, udah.
Urusan perampoknya nggak usah dikejar ya.
Yang penting kalian itu bisa selamat.
Itu nggak usah dipikirin.
Biar jadi urusannya polisi ya.
Sekarang kita semua.
Balik ke tenda ya.
Kita balik ke tenda semuanya. Ke kanan.
Habis ke sana ke mana, Ustadz?
Kapten Pade. Siap.
Sih bener, caranya yang salah, sakit nih.
Pak Ustadz nggak ngasih tahu sih cara nolong.
Pakde, dia itu adalah perampok, Pakde.
Ke Pantai Cinta lewat Cibatu.
Kapten Kunanta siap membantu.
Kaligata obatnya pepaya.
Kita harus menghancurkan dia.
Kapten Pade, lempar senjatanya.
Ini beraninya keroyokan nih, ha?
Gua nggak bakal takut.
Main yoyo sambil makan ketan hitam.
Yuk kita berantem.
Itu akibat kau melawan dua kunanta.
Ini dia nih, kebetulan.
Oh, Pak Polisi.
Bawa aja, Pak, langsung, Pak.
Pas kita mau ditangkap sama penjahatnya.
Kita langsung ngindar ke bawah.
Itu juga aku yang kalahin kan?
Si Dodot jadi umpan.
Pokoknya aku yang ngalahin penjahatnya.
Tapi aku juga bantuin.

bapak yang berusuh
nah kami yang berusuh
Kalian tuh berdua kompak.
Tapi kompaknya bukan ngalahin penjahat.
Bapak itu polisi, Pak.
Ngeri banget pokoknya.
Saya nggak tahu.
Kita nggak bermaksud.
Banget iya, Pak.
Kita nggak marah kok sama kalian.
Justru kita ini mau berterima kasih banyak sama kalian bertiga.
Tapi kita nggak dihukum kan, Pak? Enggak.
Kalian bertiga ini anak-anak yang pintar.
Berkat kalianlah para penjahat-penjahat itu bisa tertangkap.
Baik, untuk para santriwan dan santriwati.
Sekarang kita siap-siap untuk berkemas ya.
Nah, habis itu kita
Bagus sekali, Pak Ustadz.
Mengajarkan santrinya keberanian, kekompakan, dan melatih dirinya untuk membela diri sendiri.
Ya udah kalau begitu untuk para santriwan dan santriwati.
Mari sekarang kita semua berkemas.
Nah, agar lebih happy berkemasnya, kita berkemasnya pakai solawatan ya.
Ya Allah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah.
Kok tumben sih kalian pada diem aja?
Ya iyalah Pak Ustadz, orang sobrinya aja nggak ada.
Makanya si Hekal jadi diem.
Kan biasanya kalau ada Sobri kan jadi Tom and Jerry.
Sobri nggak ada. Nggak ada.
Sobri ketinggalan, Ustadz Sobri.
Hah? Ulala, Sobri ketinggalan.
Terus gimana? Coba telepon Pakde, telepon Pakde, telepon Pakde.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Pade, Pade, Pade berhenti dulu, Pade.
Emang ada apa, Pak Ustadz?
Ya, sebentar. Depan aja Pak Ustadz ya, depan.
Depan ya. Iya, Pak De.
iya pak deh
Berhenti, Pak, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti.
Pas saya absen ternyata Sobri nggak ada, Ustadz.
Beli pepaya di Jalan Bangka.
Saya benar-benar gak nyangka.
Ustadz, biasanya itu yang ketinggalan itu kan dompet.
Jam tangan, ikat rambut, sanggul, cotton bud, itu bisa ketinggalan.
Kok ini anak orang bisa ketinggalan, Ustadz?
Kalian bener-bener gak lihat itu Sobri ke mana?
Soalnya tadi kita ketiduran.
Soalnya kita ngantuk banget, Ustadz.
Tidur mulu kerjaannya.
Temen hilang apa nggak tahu.
Padahal ke mana-mana bertiga kayak ban bemo.
Makanya besok-besok kalau tidur jangan merem.
Sobri ah, bikin ribet orang.
cuma cari di kolong bangku
cuma cari di kolong bangku
Mana nggak ada ini udah.
Ada Pak Ustadz.
Ustadz, masa cari sobri di kolong bangku sih?
Biasanya kalau di kolong bangku tuh apa aja tuh?
Kalau Sobri nggak muat ya?
Nggak muat, Ustaz.
Ya udah mending kita muter balik aja yuk, Ustadz yuk.
Maaf Ustadz, saya nggak sependapat.
Saya pikir lebih baik sekarang kita putar balik aja.
Yuk, kita putar balik yuk.
Ada apaan kok berhenti?
Ngapa pada berhenti?
Itu tadi saya suruh turun.
Sekarang disamperin malah muter balik.
Ya Allah.
Bilang aja suruh langsung ke pondok.
Biar nggak numpuk.
La ilaha illallah.
Betot.
Handphone gua bunyi.
Jangan ke mana mana dulu.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Begini, Pak De.
Pakde nggak usah ikutin angkot kita.
Langsung pulang aja ke pondok pesantren.
Biar saya sama Ustadz Musa yang balik lagi untuk jemput Sobri.
Iya, makasih Pak De.